Universitas Airlangga Surabaya mengeluarkan terduga pelaku pelecehan seksual.
Dengan modus penelitian kain jarik pada Rabu siang 5 Agustus.
Pihak Rektor UNAIR mengambil keputusan ini setelah memeriksa laporan yang disampaikan para korban.
Keputusan ditetapkan lewat sidang etik Dekan Fakultas Ilmu Budaya UNAIR.
Selain dianggap melakukan pelecehan seksual,
Mahasiswa semester akhir itu dinilai tidak mencerminkan sifat mahasiswa yang seharusnya.
Dekan Fakultas Ilmu Budaya UNAIR juga telah menghubungi orang tua GAN yang berada di Kalimantan.
Kedua orang tua GAN telah meminta maaf kepada Sivitas Akademika UNAIR.
Pak Rektor memutuskan yang bersangkutan dikeluarkan atau di drop out sejak hari ini.
Dan keputusan itu berharap agar persoalan-persoalan hukum yang menyangkut bersangkutan.
Diharapkan bisa di.
Diatasi oleh yang berwenang.
Sementara itu, terkait dengan perkembangan penanganan kasus,
Tim Cybercrime Polrestabes Surabaya telah memeriksa 6 saksi.
Polisi juga menyatakan telah mengeluarkan surat panggilan pemeriksaan.
Kepada terduga pelaku GAN yang saat ini diperkirakan sedang berada di Kalimantan.
Kalau itu kan total saksi yang kita periksa 6 orang.
Kalau yang kita duga sebagai korban itu tiga. Tiga. Yang
Yang tiganya itu saksi yang dari mana, Bang?
Dan itu yang korbannya tiga itu mahasiswa atau bagaimana?
Mahasiswa kampus aman ya?
Semuanya laki-laki?
Untuk petunjuk barang bukti ada beberapa yang kita sita.
Surat pemanggilan GAN dialamatkan ke rumahnya di Kalimantan.
Dan alamat tempat kosnya di Surabaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.